Menggunakan helikopter, tim gabungan TNI Polri mengevakuasi 15 pekerja di Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Rabu siang.
Para pekerja bangunan puskesmas dalam kondisi sehat dan diamankan ke Timika.
Setelah sempat disandra kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Menurut Kapolda Papua, ke-15 orang pekerja tersebut awalnya mendapatkan ancaman dari kelompok bersenjata.
Karena merasa takut, para pekerja itu mengungsi ke tempat seorang tokoh agama di Duga.
Anggota TNI Polri kemudian berupaya melakukan evakuasi dengan mendatangkan pesawat Susi Air.
Namun pesawat tersebut kemudian dibakar setibanya di Bandara Paro.
Laut ini sementara memang masih tidak jauh dari Paro.
Saya Bapak Pangdam telah berkoordinasi aktif dengan pemerintah daerah dan tokoh-tokoh gereja dari Kingmi.
Kami minta juga ada bantuan dari masyarakat setempat yang dekat dengan kelompok KKB ini.
Untuk berkomunikasi supaya pilot yang selama ini kan melayani di Paro itu, kasihan masyarakat di Paro.
Ini bisa segera dikembalikan.
Sementara itu, penjabat Bupati Nduga Namia Wanjangge mengatakan pilot Susi Air sudah disandra kelompok Egianus Kogoya.
Saya belum tahu.
Itu mereka minta tebusan atau ini belum tahu.
Kami akan komunikasi, Pak.
Kami akan komunikasi dengan berbagai pendekatan yang kita lakukan.
Tapi sampai hari ini belum ada permintaan atau seperti itu belum ada. Nanti kita lihat perkembangan. Belum.
Di Jakarta, Panglima TNI dan Kapolri mengatakan sudah mendeteksi keberadaan pilot pesawat Susi Air Kapten Philips.
Yang merupakan warga Selandia Baru.
Pasukan yang dikerahkan kini fokus mencari pilot Susi Air.
Di kawasan Paro, Kabupaten Nduga.
Belum, tapi sudah terdeteksi. Ya nanti.
Makanya dengan tadi sudah kita evakuasi.
15 ya nanti prioritasnya sekarang ini untuk mencari pilotnya.
Pesawat Susi Air jenis Pilatus Porter dengan nomor registrasi PKBVY.
Sebelumnya dibakar kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya setelah mendarat di Bandara Paro.
Orang pekerja sudah diselamatkan, sementara kondisi dan keberadaan pilot hingga kini belum diketahui.
Tim Liputan CNN Indonesia.